Sekarang kamu tanya sama aku.
Kenapa aku harus pakai cincin ini?
Kamu lihat kan ini?
Aku selingkuh, tahu?
Tanda cinta kita, Ndre. Ini.
Janji kita berdua, Ndre.
Kenapa kamu tiba-tiba seperti ini, Ndre?
Aku mohon kamu pakai lagi.
Kamu pakai lagi ya.
Aku nggak akan pakai cincin ini.
Dan tadi kamu nanya sama aku kenapa, ya?
Indi, tunggu dulu.
Andre, tunggu, Andre.
Andre, aku mohon buka pintunya.
Pernikahan Nonlila dan Mas Satria semakin dekat.
Kamu ngapain di sini?
Ada apa?
Kita duduk dulu ya.
Kamu kenapa sih, Mai?
Di sini kan rawan, Mai.
Kalau kamu dijahatin orang gimana coba?
Ada apa sih?
Aku kan pernah bilang sama kamu.
Kalau ada apa-apa sama kamu, kamu harus cerita.

may kamu harus berhentijek
maksat hati guys
aku tak gape
Yang baik buat kamu, Mai.
Dari muka kamu nggak menandakan kalau kamu baik-baik aja.
Pasti ada apa-apa kan?
Maya baik-baik aja.
Ya udah kalau kamu bilang baik-baik aja.
Kamu yakin kamu mau cerita sama aku?
Maya nggak ada apa-apa, Mas.
Maya baik-baik.
Aja.
Kalau ada apa-apa, kamu harus cerita sama aku.
Aku gak pengen lihat kamu seperti ini.
sekarang kamu harus lagi air mata kamu
Kebetulan kita ketemu di sini.
Aku mau kasih tahu kamu sesuatu.
Aku semakin ragu untuk nikah sama.
Satria.
Aku harus ngedapetin semua yang aku mau.
Ya caranya dengan menikah sama Satria.
Enggak, aku nggak boleh gagal nikah sama dia.
sampai dugang considerations

Nggak bahagia menikah dengan Mas Satria.
Makanya, Non, saya datang ke sini untuk bebasin dari itu, Non.
Bebasin, bebasin dari apa?
Non, makanya saya ke sini mau ngajak kabur Nonila.
Tapi sebelum itu kita ambil Lara dulu, Non.
Mendingan kita hidup di desa aja, Non, seperti dulu.
Kita bertiga kita bahagia, Non.
Biar lo sadar dari mimpi lo.
Sampai kapan pun gue gak akan pergi sama lo, Gustaf.
Gue akan tetap menikah sama Satria walaupun gue gak cinta sama dia.
Tapi Nonila nggak akan pernah bahagia, Non.
Karena Nonila nggak pernah mencintai dia kan?
Udah, pergi aja, pergi, pergi.